Meski menyatakan mendukung Prabowo sebagai capres 2024.
Politikus PDI Perjuangan Budiman Sujatmiko yakin.
Dirinya tidak akan mendapatkan sanksi berat dari PDIP.
Buniman mengklaim deklarasi kepada Prabowo adalah keputusan pribadi.
Bersama dengan rekan-rekan petani.
Budiman berharap keputusan pribadinya ini tidak akan berujung.
Pemecatan sebagai kader PDI Perjuangan.
Budiman sendiri resmi menyatakan dukungannya kepada Prabowo Subianto pada Jumat.